Orang iklan ini lagi yang nelpon.
Non, kok ada telepon nggak diangkat sih?
Ya soalnya Reva udah tahu yang nelpon kan orang yang nawarin Reva iklan, Om Bagas.
Dan dia tuh kayaknya ngebet banget pengen Reva sama Boy main iklan bareng.
Emang kamu serius?
Habis kita nanti lulus lulusan ini, kamu ngajakin aku nikah.
Enggak, kamu pasti gak serius kan?
Kamu pasti bercanda kan?
Kamu cuma pengen bikin orang lain ketawa kan, ya kan?
Aku serius kok, Beb. Swear deh.
Ah, tapi aku gak mau.
Kita tuh masih muda tau, Beb.
Mendingan nanti aja, mending kita mikirin kuliah dulu.
Habis lulus kuliah baru kita mikir nikah ya.
Dalam agama itu yang dipertanyakan itu udah balik apa belum?
Bukannya udah lulus sekolah atau belum.
Kalau kita udah balik ya boleh-boleh aja itu kita nikah.
Ah, gak mau, Beb, aku masih pengen kuliah lagi, nikah tuh serem tau.
Bebep, nikah itu gak serem.
Nikah itu indah, Beb.
Nikah itu ibadah.
Masa kamu nikah dibilang serem, ada-ada aja kamu mah.
Oh, nggak mau. Orang kita kan belum jadian, masa main nikah-nikah aja, balikan aja belum.
Udahlah, kita nggak perlu lagi jadi-jadian lagi, pacaran-pacaran lagi, balik-balikan lagi.
Udahlah, itu nggak perlu buat kita.
Sekarang gini ya, kita ambil contoh ke Reboy.
Reboy, Reva dan Boy itu mereka tuh gak pernah pacaran.
Tapi mereka saling tahu kalau mereka berdua itu saling mencintai.
Dan status nggak menjadi halangan buat mereka.
Karena mereka yakin satu sama lain mereka saling mencintai.
Benar juga kata kamu.
Jadi sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu cinta gak sama aku?
Kamu jawab dulu, kamu cinta gak sama aku?
Wah, kalau aku sih nggak perlu kamu hiraukan lagi.
Nah, itu aja udah cukup.
Yang penting kita berdua udah saling tahu kalau kita itu saling mencintai.
Kamu mau nggak aku lamar sekarang?
Hah, nggak mau.
Enak aja, aku mau kuliah, kamu juga harus kuliah.
Ya kalau kamu nggak kuliah nanti kamu gimana kerjanya?
Gak ada lulusan apa-apa.
Ya kan aku udah punya angkot ini. Ini kan udah angkot pribadi aku.

Masa hidupnya dari angkot doang, gak mau.
Kamu harus kuliah, ingat.
kamu senyum dulu kamu jangan nganyum gitu
jalan jalan dalam bukit
Хо.
Dulu.
Gitu dong.
Kal, kalau misalnya kita nggak keterima di perguruan tinggi negeri yang kita pengen,
Ya aku maunya satu kuliah sama kamu lah.
Kamu mau kuliah di mana?
Aku sih pengennya di Universitas Merah Putih.
Soalnya kan sekarang lagi hits. Abis itu katanya bagus juga.
Jadi ikatan alumni tuh kuat.
Kalau misalnya abis lulus dari sana, katanya dapat kerjanya cepet.
Hmm, merah putih ya.
Itu masih satu yayasan sama SMA kita kan?
Si Reva sama Boy bakal masuk UI ya?
Gak tau, Sin.
Ya itu kan semua cuma Allah yang tahu.
Kita nggak tahu.
Ya, walaupun kemungkinan besar.
Ya iya sih mereka bisa masuk situ.
Mereka kan pinter.
Tapi kamu sedih gak sih mesti pisah sama Boy, sama Reva?
Namanya juga hukum alam.
Kita gak ada yang tahu.
Tapi kamu tenang aja.
Kan masih ada base camp aja.
Wadah dan tempat buat kita ngumpul lagi.
Bener juga sih.
Aku ntar mau ngajakin cewek-cewek buat arisan di basecamp aja tiap bulan.
Kan ibu negara.
Aku balik dulu ya.
Yah, orang iklan ini lagi yang nelpon. Non, kok ada telepon?
Orang yang nawarin Reva iklan, Om Bagas. Dan dia tuh kayaknya ngebet banget.
Reva sama Boy.
Bukannya nolak rezeki sih Om Bagas.
Tapi masalahnya mamanya Boy yang kayaknya nggak sreg.
Kalau misalnya Boy terima iklan bareng Reva.
Soalnya mamanya Boy kan udah tahu.
Kalau ternyata Reva itu anak tirinya Adriana.
Karena itu mamanya Boy gak mau kalau misalnya Boy deket-deket sama Reva lagi.
Sepertinya mamanya si Boy benci sama Bu Adriana ya.
Ya, waktu itu kan Om Bagas pernah kan di hire sama Mama Adriana.
Buat ngejagain aku supaya gak deket deket sama Boy.
Pantesan dulu Om merasa ada hal yang aneh aja sama Bu Adriana.
Sepertinya Bu Adriana itu suka sama si Boy.
Kok Om Bagas bisa mikir kayak gitu sih? Kayaknya nggak mungkin.
Waktu saya mukul si Boy dan si Boy sempat masuk rumah sakit, Non Reva.
Jadi waktu saya suruh Bu Adriana untuk jagain Non Reva.
Itu hal yang aneh kan?
Itu angkot siapa parkir depan rumah ya?
Di pikirannya terminal rambutan apa bagaimana ini?
Udah deh nyampe rumah deh.
Bebek mau masuk dulu nggak?
Di rumah kamu ada mama kamu gak?
Kalau ada papa kamu mendingan gak usah lah.
Mendingan aku langsung ke warung babe aja.
Nggak tahu juga ya.
Tapi kayaknya mama udah pulang nih.
Gak apa-apa deh, masuk aja yuk.
Cacing kremes, Masya Allah.
Aduh ya Allah.
Cari gara-gara banget deh jadi anak.
Ngapain bawa-bawa angkot ke rumah?
Emangnya di sini terminal apa bagaimana?
Keren kan, Tante?
Keren dari ketek, hah?
Aduh, cepet-cepet jauh-jauh ntar orang-orang pada ngeliat ini kenapa parkir di depan rumah I.
Pergi dah, aduh ampunan.
Meli, yang begini kenapa dibawa-bawa ke sini?
Ntar orang-orang komplek tahu.
Aduh, aing mah.
Tante kenapa harus malu? Tante harus tante bangga dong.
Eh, si Meli dianterin sama orang cakep ya bangga.
Yang model begini mah aduh ya Allah.
Aduh, aing, udah cepet aja.
Tetangga, jangan pada dilihat ini ya.
Aduh, Meli pura-pura gak kenal aja yuk.
Ton. Wah.
Iya, ya udah Ian kalau gitu pamit dulu deh tante.
Cium tangan dulu sama.
Masih mau pamit lagi.
Bebep, aku pamit ya.
Ya udah hati-hati ya, Beb.
Jangan sampai kenapa-napa di jalan.
Masih aja megangin tangan I.
Aduh, udah ya, Meli.
Gak usah manja-manjaan, mesra-mesraan.
Malu dilihat orang, masa manjaan sama yang angkot begini.
Mama gak boleh gitu, hati-hati bebe.
Udah.